Kayak gile lo. Masa lo mau belain manusia yang hatinya kayak serigala?
Ih, Babe dengerin dulu dong. Kalau Haji Muhyiddin yang menang,
Itu artinya kan Hajah Rodia bener-bener kagak bisa punya anak alias mandul.
Nah, ada kesempatan dong buat Atika.
Astagfirullahaladzim, Masya Allah, Tike, lu kagak ada insafnya jadi manusia.
Lu ngapain pakai goda-godain Haji Sulam segala, itu kan laki orang.
Eh, lagian Tika, Haji Sulam itu temen babe dari.
Lam, Iya, Mak. Nggak ada yang bisa melebihi kekuasaan Allah.
Iya. Ingat deh, kata Ustadz Zakaria.
Kalau Allah berkehendak, tinggal kun fayakun. Jadi, maka jadilah.
Itu ya Allah udah begitu aja.
Lu kan selalu minum tuh obatnya si Nelan. Ya kan tiap hari kan? Ya.
Nah, siapa tahu obatnya Nelan itu cocok sama lo.
Insya Allah, mak. Makanya Sulam terus menerus berusaha nih, mak.
Biar semuanya berjalan dengan baik.
Ya, semuanya akan berjalan dengan baik lancar.
Siang begini udah cepetan.
Kan sana kan lu mesti.
Lagi kerjaannya ah, lalu pecat gimana? Mak kerajinan amat sih. Ini kan hari Minggu, libur.
Iya, orang kantoran libur ya, ya Allah. Kita nih saking sibuknya nggak pernah tahu hari Minggu.
Kapan liburnya, kapan ya? Mak, kalau Robi mah kerjaannya beda sama kita. Kalau dia ada hari.
Minggunya atau hari liburnya nggak kayak gitu, nonstop. Kasian deh kita. Ya udah kalau.
Gitu gini aja, kita mesti ada hari liburnya ya Lam ya. Ya, ntar kita pariwisata deh, jalan-jalan.
Kebun binatang. Nengokin uak, waung.
Ke rumah Haji Muhyiddin. Hah? Haji Muhyiddin?
Ini Po, mau ngomongin masalah yang kemarin. Siapa tahu dia bisa batalin taruhannya.
Rosi nggak yakin kedatangan Ncing ke sana bakal masalahnya jadi selesai. Yang ada.
Pasti masalahnya makin runyem kan? Eh, nggak boleh sojon begitu. Bang.
Masalahnya, Ro itu nggak yakin Haji Muhyiddin itu bakal berubah. Buktinya dari dulu sampai sekarang.
Oh, itu namanya lo ngedulin Tuhan. Kita kan kagak tahu rencana Tuhan kayak apa.
Mungkin aja besok Haji Muhyiddin bisa berubah.
Jangan takabur dah.
Ya anjing sih mau usahain aja. Masalahnya taruhan itu kan juga ngerugiin Haji Muhyiddin.
Ya kan taruhnya begini, Pok. Dipotong kuping sebelah kalau Rodia hamil. Nanti kalau kejadian.
Anak kecil, ah. Mendingan lu ajak dong keluar.
Ogah, kalau Atika jalan-jalan ntar banyak yang liatin.
Atika kan belum mandi.
Makanya lo jangan ngurusin penampilan lo aja sendiri.
Anak lu kagak lu urusin.
Bagi Atika penampilan itu penting, nomor wahid.
Kalau kagak ntar kagak ada yang mau lagi sama Tika.
Eh, Babeh, tau kagak?
Entuh lagi ada apa namanya?
Taruhan antara Haji Muhyiddin sama encingnya Haji Sulam.
Apakah Hajah Rodiah bisa hamil ataukah tidak?
Tahu dari mana?
Eh, Babe, tapi kalau Atika tuh maunya Haji Muhyiddin yang menang.
Ah, muke gile lo.
Masa lu mau belain manusia yang hatinya kayak serigala?
Ih, Babe dengerin dulu dong.
Kalau Haji Muhyiddin yang menang.
Itu artinya kan Hajah Rodia bener-bener kagak bisa punya anak alias mandul.
Nah, ada kesempatan dong buat Atika.
Astagfirullahaladzim, Masya Allah, Tika.
Lu kagak ada insafnya jadi manusia.
Lu ngapain pakai goda-godain Haji Sulam segala?
Itu kan laki orang.
Eh, lagian Tika, Haji Sulam itu temen Babe dari kecil, lo tahu.
Atika pan hanya mencari kesempatan.
Ada sambal kayak gue sosot nih mulutnya pakai sambal lo.
Eh, lu katanya demennya sama si Robi.
Ya, kalau Atika sih siapa aja yang duluan.
Kalau dapetin Abang Robi ya alhamdulillah.
Kalau dapetin Om Haji Sulam ya welcome welcome aja.
Maruk lu namanya lu jadi perempuan.
Eh, itu namanya fleksibel.
Mission Impossible, tau gak lo?
Yang robot tuh.
Emaknya ngidam apa sih waktu dia yang ngelahirin?
Sampai gue punya anak kayak begitu.
Ini lagi bocah.
Tibang makan doang susah banget.
Oh, yaudah makasih deh Pak Haji sama Bu Haji.
Ini ada apa ini bertiga kemarin nih?
Kita tuh datang ke sini tuh mau.
Ngomongin masalah perjanjian itu.
Kenapa mau dibatalin?
Perjanjian tetap perjanjian.
Nggak bisa dibatalin.
Emangnya nggak mau dipikir-pikir dulu?
Siapa tahu nanti ada yang nyesel lagi.
Kalau gua sih kagak ada nyeselnya.
Jadi gue kagak pernah takut.
Nah, lu tanya deh sama encing lu tuh.
Udah siap belum angkat kaki dari kampung ini?
Insya Allah, Pak Haji.
Kalau ayah mah siap aja.
Emang Pak Haji juga udah siap?
Andai kata nih orang sekampung.
Manggil Pak Haji udah.
Bukan Pak Haji Muhyiddin lagi.
Tapi Haji Sumpung atau Haji Kuping Sebelah.
Kurang ajar you, Sulam.
Apa kagak bisa tuh jaga mulut lo?
Siap nggak dipanggil Haji Sumpung?
Yang perlu diingetin itu bukan gua.
Tapi encing lu tuh.
Pak Haji, kalau ayah mah udah biasa hidup di jalan.
Jadi yang namanya diusir-usir itu.
Udah biasa buat aye.
Pak Haji siap kagak?
Tidur di kolong jembatan.
Jadi lu bertiga ini nyumpahin gue?
Sialan banget lo.
Udah pergi lu dari sini.
Pacar yang dulu ngianatin aku.
Yang membuat hidup aku kacau.
Dia datang lagi, Rum.
Dan aku gak tahu caranya dia bisa nemuin aku.
Selama 2 tahun.
Aku udah menjadi orang yang kuat, Rum.
Dan aku berhasil keluar dari kesedihan aku itu.
Ternyata aku salah.

Aku.